Sekarang kita lagi sama Mas Adi. Ya.
Kita bakal diajari gimana caranya untuk
Milih kambing kurban yang bagus.
Ini ilmu mungkin jarang dikasih tahu.
Orang-orang yang pembeli ya, konsumen ya.
Sampil kambing itu dipegang sininya.
Terus belakangnya sini dadanya juga besar.
Nah, itu memang itu kambing yang bagus. Ya.
Biasanya kalau yang suka kan pada kacamataan kayak gini, Mas.
Pengaruh pengaruh ya harus poel, Mas.
Kalau mencari kambing itu harus dipegang sininya.
Kalau umpamanya di atasnya dipegang kayak gini.
Tapi kalau masih bisa nekuk kayak gini berarti ada kekurusan.
Besok-besok kalau misalnya cari kambing kurban.
Pay TV dan media streaming lainnya.